Setelah dianggap sulit oleh masyarakat,
Korlantas Polri akan mengevaluasi materi uji praktik SIM C.
Yang melewati rintangan zigzag dan angka 8.
Evaluasi dilakukan untuk memastikan apakah rintangan zigzag dan angka 8.
Yang dianggap menyulitkan masih relevan untuk diujikan.
Direktur Regident Korlantas Polri Brigjen Pol Yusri Yunus mengatakan
Pihaknya akan melibatkan stakeholder terkait.
Untuk menentukan apakah menghilangkan rintangan zigzag.
Atau mengubah kelengkungan rintangan.
Hal ini dilakukan untuk mempermudah masyarakat.
Dan tetap mengedepankan aspek kompetensi.
Serta keselamatan berkendara para pemilik SIM. Salam sejahtera untuk kita. Ya, kita akan mengkaji, mengevaluasi bentuk ujian-ujian praktek lagi, khususnya di angka 8 sama siksak itu. Apakah masih relevan digunakan? Karena memang pada saat itu adalah sudah berdasarkan kajian.
Kami akan mengkaji lagi dengan situasi sekarang ini.
Untuk bagaimana, karena saya tahu.
Beliau sampaikan adalah tujuannya untuk bagaimana memudahkan masyarakat.
Tetapi tidak lari daripada aspek keselamatan.
Karena kita tahu yang dilakukan ujian teori dan praktek ini adalah.
Kompetensi, legitimasi, kompetensi, dan keterampilan.
Yang harus dimiliki oleh setiap para pengendara pemohon.